Hari ini kasus positif COVID-19 di DKI Jakarta kembali tembus angka 9.000 kasus.
Bed occupancy rate atau tingkat keterisian tempat tidur Rumah Sakit Jakarta juga mencapai lebih dari 92%.
Bahkan tempat tidur di ICU juga sudah terisi 87%.
Bagaimana kesiapan Jakarta dalam menghadapi semua ini?
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Halo, selamat sore Pak Wagub.
Pak Wagub, boleh digambarkan bagaimana kondisi tenaga kesehatan dan juga fasilitas kesehatan di DKI Jakarta?
Karena angkanya hari ini tembus 9.000 lagi, Pak Wagub.
Ya, betul sekali, angkanya kemarin itu 9.271, sekarang mencapai 9.000.
Memang beberapa hari ini DKI memecahkan rekor sendiri.
Memang ada peningkatan.
Pertama perlu kami sampaikan, ini disebabkan banyak hal.
Di antaranya memang masih dampak daripada silaturahmi Idul Fitri dan dampak dari arus balik mudik.
Yang ketiga, disebabkan oleh masyarakat Jakarta yang cukup capek, jenuh, berkurang kewaspadaan disiplin penggunaan masker.
Yang keempat memang disebabkan.
Oleh adanya varian baru dari India, Afrika Selatan, dan Inggris.
Yang kelima, juga disebabkan memang DKI meningkatkan 3T, testing, tracing, dan treatment.
testing kami sudah mencapai seribu dua ratus dua puluh sembilan lima ratus tiga puluh tiga
Itu artinya hampir 13 kali dari standar yang diminta oleh WHO.
Bagaimana sampaikan Pak Gubernur, kami terus meningkatkan jumlah testing.
Nah, untuk itu ya memang terjadi peningkatan jumlah kasus.
Dan kami dalam rangka itu terus melakukan sosialisasi dan kampanye.
Termasuk pengawalan, pengawasan, dan penindakan di lapangan.
Atau unit-unit kegiatan di mana pun untuk memastikan seluruhnya warga dan unit usaha apa pun.
Melaksanakan protokol kesehatan.
Berikutnya juga kami terus mengupayakan peningkatan berbagai kapasitas.
Mulai dari rumah sakit yang 106 sudah menjadi 140.
Bahkan kami menyiapkan tenda-tenda darurat di depan-depan rumah sakit yang sudah dibuat di 22 rumah sakit daerah.
Kemudian menyiapkan tempat-tempat isolasi mandiri.
Yang totalnya mencapai 9.084 tempat tidur yang sedang kami siapkan secara bertahap berproses dalam rangka mempersiapkan.
Tenaga kesehatan sudah 144.700 yang kami siapkan.
Dengan kapasitas 71.000 sampel.
Jadi sekali lagi berbagai upaya kita tingkatkan, termasuk pelaksanaan vaksin.
Yang sudah diminta oleh Pak Presiden Pak Jokowi.
Agar Jakarta di akhir Agustus mencapai 7,5 juta jiwa yang divaksin.
Dan kami sudah mencapai 3,4 jiwa kurang lebih dosis 1.
dan dosis dua sampai dosis dua sudah mencapai lima delapan juta
dan dosis tiga sudah mencapai lima delapan juta

Mudah-mudahan target 100 ribu per hari bisa terus kita laksanakan.
Yang beberapa hari ini juga bahkan lebih dari 120 ribu per hari kita bisa upayakan.
Itulah beberapa upaya yang terus dilaksanakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Untuk memastikan bahwa kita bekerja untuk mengurangi dan memutus mata rantai penyebaran COVID.
Namun demikian semuanya sangat bergantung pada seluruh warga Jakarta.
Seperti sudah disarankan, tetap berada di rumah karena tempat terbaik ada di rumah.
Laksanakan protokol kesehatan secara ketat, secara baik, secara konsisten, di mana pun kita berada.
Pak Wagub, ini kan himbauan untuk selalu di rumah, tapi tadi faktanya tadi pagi di Bundaran Hotel Indonesia.
Itu banyak warga yang berolahraga bahkan mengindahkan protokol kesehatan tidak menggunakan masker.
Sejauh ini bagaimana efektivitas dari PPKM Mikro untuk bisa memaksa warga tidak punya mobilitas yang tinggi begitu?
Ya, memang berbagai upaya kami lakukan, mulai dari sosialisasi, kampanye, bahkan satgas kita bentuk dari
Memastikan di setiap rumah-rumah warga ada satu orang anggota keluarga yang ditunjuk sebagai PIC, person in charge, atau sebagai LO, atau sebagai Satgas Covid.
Dengan RT RW setempat membuat WA RT RW juga sudah dilaksanakan.
Namun demikian memang masih ada warga kita yang bepergian, niatnya mungkin maksudnya baik berolahraga.
Tapi sekali lagi tidak perlu berolahraga jauh dari lingkungan rumah, cukup berolahraga di halaman rumah atau di dekat rumah.
Sehingga tidak menimbulkan kerumunan, interaksi yang dapat mengakibatkan penularan COVID.
Sekali lagi kami ingatkan seluruh warga, berolahragalah di rumah masing-masing, tidak usah jauh-jauh dari rumah karena dapat menimbulkan interaksi dan kerumunan.
Dan bagi siapa saja yang ditemukan tidak menggunakan masker akan kami tindak, kami beri sanksi, termasuk unit-unit usaha yang melebihi kapasitas dan melebihi jam operasional.
Tidak hanya kami segel untuk satu dua.
Hari, tapi juga kami akan memberikan sanksi yang lebih berat, yaitu sanksi denda sampai 50 juta, bahkan sanksi pencabutan izin.
Bagi yang terbukti beberapa kali melanggar protokol kesehatan, restoran, kafe, dan lain sebagainya.
Pak Wagub, kita bicara soal zonasi penyebaran COVID-19, ada zona hijau, oranye, dan merah. Sejauh ini kalau kota administrasi
Halo Pak Wagub, apakah suara saya terdengar jelas?
Baik, nampaknya kami ada problem komunikasi dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria, tapi poinnya jelas bahwa Pemprov DKI Jakarta terus menghimbau warga untuk melakukan kegiatan sosial di dekat rumah, salah satunya adalah berolahraga.
Baik, kita akan coba terhubung kembali dengan Ahmad Riza Patria.
Apakah suara kami di studio terdengar jelas?
Ya, terima kasih. Jelas.
Pak Wagub, saya lanjutkan tadi. Pak Wagub, ini kan kita bicara soal zonasi, ada zona oranye, ada zona merah. Sejauh ini dari 5 kota administrasi di DKI Jakarta, mana yang menjadi fokus dari DKI Jakarta untuk melakukan tes dan juga tracing?
Jadi terkait zona ya, untuk memastikan percepatan, pencegahan dan penanganan.
Jakarta kami anggap semuanya masuk dalam kategori zona merah.
Kami sekalipun di Jakarta terbagi ada zona merah, ada zona orange, kuning, dan hijau, tetap kami anggap semua kami lakukan penekanannya, pengawasannya, dan penanganannya seperti zona merah.
Supaya kita lebih berhati-hati, tidak abai, tidak lalai.
Semua kita ingin pastikan tidak hanya zona merah tapi juga kuning, orange, hijau sekalipun kita pastikan dalam pengawasan yang ketat, kontrol yang ketat, dan penanganan yang ketat.
Sehingga tidak berubah yang hijau jadi kuning, jadi oranye, kemudian jadi merah.
Apalagi zona merah, kuning, dan orange.
Jadi sekali lagi upaya kita harus memperlakukan semua dengan sebaik mungkin, dengan sedisiplin mungkin, dan seketat mungkin.
Kalau jumlahnya ini di angka ribuan, bahkan hari ini 2 hari berturut-turut di atas 9.000, ini kan bed occupancy rate ini di rumah sakit sudah 92%, kemudian di ICU sudah 87%, di daerah lain bahkan ada kabar oksigennya ini mulai menipis karena demand-nya begitu tinggi.
Bagaimana dengan di DKI Jakarta, Pak Wagub? Apakah sudah diantisipasi hal-hal teknis tersebut?
Betul, jadi kami memang selain terus
Meningkatkan tes PCR kami yang sudah 13 kali dari standar WHO, kami juga terus mengupayakan ruang-ruang kamar, tempat tidur, ruang ICU terus kami tambah ya.
Rumah sakit daerah sendiri kapasitasnya sudah lebih dari 68% diperuntukkan bagi pasien COVID.
Dan kami sudah berkoordinasi dengan kementerian, Pak Menkes yang sangat bekerja keras membantu DKI Jakarta juga meminta bahwa.
Rumah sakit vertikal, swasta, TNI Polri juga ditingkatkan presentasinya untuk COVID.
Bahkan beberapa rumah sakit sudah diputuskan juga menjadi rumah sakit bagi penanganan COVID-19.
Kemudian yang kedua, terkait juga tenaga kesehatan, kami terus melakukan rekrutmen dan mengajukan Kementerian Kesehatan untuk terus ditambah.
Tidak hanya tenaga profesional, tapi juga tenaga sukarelawan kami tambah terus.
Kemudian juga kami menambah juga di internal kami di Pemda ya, tidak kurang dari 9.084 ya tempat tidur yang sedang kami siapkan.
Mulai dari Gria Taman Mini, Ragunan, sampai rumah susun di Nagreg, kemudian juga Pasar Rumput, dan semuanya, bahkan gor-gor kami persiapkan untuk dapat menampung setidaknya 9.084 tempat tidur.
Dan ini akan terus kami upayakan.
Agar DKI Jakarta jumlah pasien bisa ditangani dengan baik.
Namun demikian, yang paling efektif adalah penanganan kita di hulu, yaitu pencegahan melaksanakan protokol kesehatan.
Jadi secepat apa pun, sebaik apa pun kami, pemerintah DKI dibantu pemerintah pusat menyiapkan berbagai SDM, obat-obatan dan sebagainya.
Itu bukan yang paling utama.
Yang paling utama adalah upaya pencegahan.
Di rumah-rumah, di pribadi-pribadi tempat usaha melaksanakan protokol kesehatan tetap berada di rumah.
Kemudian kami minta juga bagi unit-unit usaha, restoran, kafe, jam semuanya, jangan melanggar kapasitas, jangan melebihi jam operasional.
Apalagi yang sembunyi-sembunyi, kemudian membuka, kami akan tindak tegas sampai dengan pencabutan izinnya.
Kami punya data.
Beberapa kafe, restoran, hotel, dan sebagainya yang pernah melanggar, apabila ditemukan kembali melanggar, kami tidak segan-segan akan mencabut izinnya.
Sebagai bentuk sanksi agar tidak diulangi lagi bagi siapa pun.
Jadi sekali lagi mohon kerjasamanya, terlebih bagi keluarga yang memiliki kemampuan dan sejahtera.
Mohon tidak berpergian, apalagi keluar kota.
Tetap berada di rumah, kondisi Jakarta yang terus tinggi.
Sudah 2 hari berturut-turut.
Di atas 9.
Mohon perhatian kita bersama.
Baik, terima kasih Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria sudah menjelaskan bagaimana update terakhir penanganan COVID-19 di Ibu Kota Jakarta.
Ya baik, terima kasih.